Pemerintah terus meminta agar buruh mengurungkan niatnya untuk menggelar aksi.
Menuntut kenaikan upah bersamaan dengan digelarnya aksi bela Islam pada esok hari.
Namun meski demikian, serikat pekerja tetap bersikeras menggelar aksi pada besok.
Dan berdalih aksi tersebut bukan aksi ikut-ikutan karena memiliki agenda tersendiri.
Lalu kita lihat seperti apa, mengapa buruh begitu bersikeras menggelar aksi esok hari.
Dan seperti apa sebenarnya jaminan dari serikat pekerja agar aksi buruh bisa berjalan lancar?
Sehingga tidak mengganggu perekonomian Indonesia.
Kami akan bahasnya lebih dalam di segmen The Analyst. Dan sudah hadir di studio.
Studio 2 CNN Indonesia, Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia, KSPI, Said Iqbal. Mas Said, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Terima kasih, Mbak. Tadi Pak Menteri sudah bilang, teman-teman jangan ikut-ikutan lah, situasi lagi anget katanya. Jangan-jangan nanti makin panas. Gimana Mas Said? Tetap mau kekeh juga? Ya, yang anget biar panas lah. Apa maknanya? Yang anget biar panas? Panas biar semangat, energik. Jadi gini, agenda buruh untuk aksi sebenarnya udah jauh-jauh hari.
Rangkaian dari May Day, kemudian juga pas pembahasan kenaikan upah minimum.
Kan beberapa daerah yang sudah melakukan diskusi dengan tripartit, pengusaha ada.
Pemerintah ada, buruh ada, menetapkan upah minimum yang nilainya di atas 8,25%.
Kalau pakai peraturan pemerintah nomor 78, misal seperti Kota Serang 17,4%.
Aceh 20%, Pasuruan 18%, dan.
Beberapa daerah lain itu dipotong semua oleh gubernur.
Ini kan melanggar undang-undang, terus terang buruh bereaksi keras.
Karena peraturan pemerintah nomor 78 ini mengakibatkan kembali pada rezim upah murah.
Saya anggota ILO Governing Body berkantor di Jenewa.
Hasil riset kami di ILO dalam tren ketenagakerjaan di Indonesia 2014, 2015 halaman 28.
Upah rata-rata ya, ada maksimum minimum, ada tengah rata-rata.
Upah buruh Indonesia itu 170.
Kita di atas Laos 121 US dollar.
Tapi kita sudah di bawah Vietnam, 181 Vietnam itu US dollar per bulan.
Thailand tiga kali dari Indonesia.
Dengan momentum perlambatan ekonomi, apakah Anda masih bersikeras bahwa?
Dan sudah diputuskan pula.
Ya, keputusan ini kan melanggar undang-undang.
Oleh karena itu kita bereaksi.
Reaksinya harus ke jalan menurut Anda?
Sudah lama kita lakukan.

Harus menurut Anda? Karena.
Berbagai cara sudah dilakukan.
Ruang dialog ditutup.
Keputusan musyawarah diabaikan.
Jadi nggak ada pilihan.
Tentang kemudian kita memilih tanggal 2 Desember, salah satu irisannya adalah.
Kita juga menuntut Ahok ditetapkan tersangka.
Jauh hari kita meminta Ahok masalah korupsinya harus diungkap.
Karena ini penting, nggak boleh ada orang di atas hukum.
Tentang lingkungan dengan reklamasi.
Tentang melanggar HAM dengan penggusuran.
Terus kemudian Ahok terakhir menetapkan upah murah.
Fokus ke buruhnya saja.
Kalau menurut Anda, apakah besok teman-teman serikat pekerja turun ke sana untuk menandingi masa aksi bela Islam?
Masa kita kan paling 50 ribu, yang rencananya 100 ribu kita kurangi.
lima puluh ribu pun mungkin kita kurangi
Kita sudah ketemu dengan Pak Kapolda diskusi.
Banyak hal beliau banyak membantu.
Tapi tadi Pak Kapolda mengatakan untuk tidak.
Dengan catatan kami meminta PP 78 direvisi.
Tapi kan sampai tadi pagi kami komunikasi dengan Mahkamah Agung.
Kita kan sudah GR.
Tidak ada sesuatu yang positif yang bisa kita dapatkan.
Dan perlu diingat, aksi ini damai.
Lebih kecil lah dari bela Islam.
Nggak ada apa-apanya.
Tapi kita perlu menyampaikan itu.
Yang kedua, tidak akan mengganggu produktivitas kerja.
Atau mengganggu perekonomian.
bagaimana anda bisa mengingatkan karena ketika buru akan turun ke jalan kan berarti tidak kerja mas aik
Kita mengganti hari kerja.
Itu disetujui oleh perusahaan?
Ada sebagian besar.
Yang sebagian.
Sebagian lain cuti massal.
Dan itu biasa.
Kalau ada aksi-aksi besar, kecuali di luar hari libur ya, kita mengganti hari kerja.
Kita juga tetap menjaga, memastikan perusahaan berjalan.
Ini kan berhadapan dengan Tapi akan ada.
tapi akan ada penurunan produktivitas menurut anda
Ketika misalnya harusnya 10 pekerja, kemudian hanya yang masuk 3, walaupun tadi cuti massal.
tapi kan nanti produktivitasnya akan turun
Output produksinya tetap.
Kan satuan waktunya per bulan.
Satuan waktu output produksi di rata-rata anggota kami, saya rasa sama misal kayak di Freeport juga kan anggota kita.
Dan beberapa sektor lain.
Itu Panasonic, Toshiba dan sebagainya.
Kesatuannya adalah output di satu bulan.
Jadi katakanlah Jumat kita aksi.
Tapi kan berarti pada ada hari lain yang harus digenjot lebih ekstra. Iya.
Hari Sabtunya kita udah bekerja.
Yang harus hari Sabtu libur, kita bekerja tanpa lembur.
Jadi pengorbanan buruh juga.
Dia menyisihkan sebagian waktunya untuk istirahat, dia bekerja.
Tapi ketika hari Jumat itu tanggal 2 Desember, dia menyampaikan pendapat di muka umum terhadap aspirasinya.
Ini kan tentang persoalan pemerintah pendulumnya terlalu ke kanan.
Kita nggak setuju.
Ke kanan itu maksudnya ke pengusaha?
Paket kebijakan ekonomi yang dikeluarkan tidak ada satupun untuk buruh.
1 juta perumahan yang direncanakan nggak tercapai.
Mas Said, berapa besar Anda bisa menjamin, berapa persentase Anda bisa menjamin besok aksi teman-teman buruh tidak akan ricuh?
Akan berjalan dengan aman.
Jadi saya mau bilang jangan selalu konotasi kalau ada buruh itu ricuh.
Kalau kita lihat kan selalu tertib ya, apalagi kalau.
KSPI yang turun, kita punya pengamanan.
Internal Garda Metal.
Dan dengan kawan polisi kita sangat.
Persuasif benar, kawan-kawan polisi juga sangat.
Persuasif. Artinya Anda sudah mendapatkan izin sampai hari ini? Iya.
Tanggal 18 November.
Kita udah dapat stempel.
Kan memberitahu doang dari Mabes Polri.
Karena kan aksi juga di 20 provinsi.
Tidak hanya di istana, serempak.
Sampai pukul berapa untuk aksi teman-teman?
Memang dalam aturan.
uu sembilan ratus sembilan puluh delapan kan dari jam enam sampai jam delapan belas
Oleh karena itu untuk menekan.
Tidak kita inginkan pada aksi tanggal 2 Desember.
Satu, kita kurangi jumlah anggota.
Tadi 100 ribu, 50 ribu.
Bisa juga kita kurangi nanti. Udah.
Kita kurangi. Kita berjanji dengan.
Pihak kepolisian. Dua, mempercepat.
Waktu aksi. Misal harusnya jam
3.30 atau jam 3. Sudah selesai.
Ya sudah selesai. Menghindari.
Mobilitas massa yang begitu besar.
Kemudian yang ketiga adalah.
Melakukan tech club ya.
Yang direncanakan lalu lintas oleh polisi.
Dan yang kita masuk ke Tugutani.
Jam 10 berjalan kaki ke.
Titik kumpul di balai kota, baru.
Kita sampaikan tujuan kita.
Pukul 3 sampai setengah 4. Kira-kira.
Untuk buruh akan selesai.
Sehingga kita harapkan berjalan dengan damai.
Super damai katanya. Super damai.
Baik, ada kata super di sana.
Dan kita juga udah take up dengan.
Dari tim panitia GNPF.
MUI, jadi nggak ada crowded nanti.
Insya Allah. Saya menunggu besok kita.
Berjalan dengan damai. Mas Said Iqbal, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Cnn Indonesia Business.